Seorang anggota polisi ditemukan tewas di bawah ranjang di kamar losmen.
Di Kecamatan Seputih Banyak, Lampung Tengah, Lampung.
Diduga korban dibunuh oleh temannya.
Seorang polisi berinisial SAH, anggota Polres Lampung Tengah.
Ditemukan meninggal pada Sabtu pagi.
Korban ditemukan pertama kali oleh pegawai losmen.
Yang akan melakukan kebersihan kamar.
Korban diduga meninggal karena aksi pembunuhan.
Yang dilakukan oleh rekannya yang masih berusia 17 tahun.
Kapolres Lampung Tengah AKBP Andik Purnomo Sigit.
Membenarkan bahwa anggotanya ditemukan meninggal di losmen itu.
Saat ini, polisi telah menangkap 4 terduga pelaku.
Pembunuhan dan masih mendalami motif pelaku.
Jenazah kini tengah diotopsi di Rumah Sakit Bayangkara, Polda Lampung.
Telah ditemukan jenazah anggota kita di salah satu losmen di Seputih, Surabaya. Di Seputih Banyak.
Kemudian diduga adanya kejahatan atau tindak pidana terhadap yang bersangkutan.
Sementara ada beberapa orang, ada sekitar 4 orang.
Dan perannya nanti akan kami jelaskan lebih lanjut.
Setelah pendalaman maraton oleh anggota Reskrim.